Presiden Joko Widodo meminta Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN.
Menjadi pelaksana upaya penurunan stunting atau gizi buruk.
Presiden Jokowi mengatakan angka stunting atau kekerdilan akibat gizi buruk di Indonesia masih cukup tinggi.
Kemudian turun ke angka 27,6 pada tahun 2019.
Presiden memprediksi angka stunting akan kembali naik akibat adanya pandemi COVID-19 di tahun 2020. Yang kali ini mengambil tema meningkatkan upaya dan strategi dalam rangka percepatan implementasi.
Namun ia yakin target tersebut dapat tercapai jika dikelola dengan baik.
Dalam menjalankan tugasnya, BKKBN akan berada di bawah koordinasi.
Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan. Dan berkenan membuka kegiatan yang sangat strategis.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Lalu apa langkah yang akan dilakukan oleh BKKBN untuk merealisasikan permintaan dari Presiden tersebut?
selamat sore lady
Di mana hari ini sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat tadi,
Presiden Joko Widodo ini hadir dalam
Acara peresmian pembukaan rapat koordinasi nasional tentang kemitraan program Bangga Kencana.
Bersama dengan Kementerian PMK dan juga dari Badan Kependudukan dan juga Keluarga Berencana Nasional ataupun BKKBN.
Di mana dalam acara tersebut Presiden Joko Widodo ini meminta kepada BKKBN.
Untuk menjadi pelaksana dalam penurunan angka stunting ataupun masalah medis.
Seperti kekerdilan yang diakibatkan oleh masalah kurang gizi ataupun kurangnya edukasi kepada orang tua.
Pada saat masa kehamilan.
Ataupun pada saat masa tumbuh kembang anak seperti itu.
Dari data yang kami dapatkan, Lady, bahwa sejak sekitar 5 tahun yang lalu,
dan pada tahun dua ribu dua puluh satu presiden jokowi dodo ini memprediksi akan ada sedikit kenaikan daripada angka stunting di indonesia sendiri

dan pada tahun dua ribu dua puluh satu presiden jokowi dodo ini memprediksi akan ada sedikit kenaikan daripada angka stunting di indonesia sendiri akibat terjadi pandemi covid sembilan belas yang memang ini cukup mengganggu sistem dunia
Ada sedikit kenaikan daripada angka stunting di Indonesia sendiri akibat terjadi pandemi COVID-19 yang memang ini cukup mengganggu sistem daripada ekonomi.
Sehingga beberapa masyarakat yang sebelumnya tidak mampu menjadi lebih kesulitan lagi untuk bisa memenuhi gizi anak-anak mereka.
Dan juga pada masa kehamilan ibu seperti itu.
Dalam hal ini juga Kepala BKKBN Hasto Wardoyo menyanggupi apa yang diminta oleh Presiden Joko Widodo dengan akan membuat sejumlah program-program.
Dari analisa yang disampaikan oleh Kepala BKKBN sendiri pada
Pada acara tadi, terhitung sejak tahun 2021 sampai nantinya 2025.
Diprediksi akan ada lebih dari 20 juta bayi yang baru lahir seperti itu.
Sehingga dari angka 20 juta tersebut, maka jika dikonversikan
Angka stunting yang saat ini masih ada di angka sekitar 27,6%.
Itu ada di angka sekitar 7.300.000 bayi seperti itu.
Sehingga harus ada pengurangan untuk mencapai 14%.
Itu artinya ada sekitar 3 juta bayi yang harus menjadi titik amannya seperti itu.
Sehingga ada beberapa hal yang harus dilakukan oleh BKKBN sendiri.
Di antaranya adalah memberikan edukasi lebih masif lagi kepada masyarakat.
Khususnya kepada kaum ibu dan juga kaum ayah.
Untuk bisa memberikan gizi yang baik kepada anak anak.
Dan juga memperhatikan dan juga mengawasi proses kehamilan.
Dan juga proses pembinaan anak-anak di 1.000 hari pertama kelahiran mereka.
Sehingga bisa dijadikan salah satu acuan bagi masyarakat.
Untuk bisa membuat.
Bayi-bayi menjadi lebih sehat ke depannya dan angka stunting bisa ditekan.
Terima kasih Albi untuk informasi Anda dan selamat bertugas kembali.